Menjelang keberangkatan Barack Obama dan rombongannya, pengamanan di Bandara Halim Perdana Kusuma ditingkatkan.
Pasukan Pengamanan Presiden Paspampres telah bersiaga sejak pukul 6.30 pagi tadi.
Pasukan bersenjata lengkap dan anjing K9 dikerahkan untuk mengamankan lokasi yang akan dilalui.
Sebanyak 520 personel gabungan kepolisian dan TNI dikerahkan untuk pengamanan di sekitar Bandara Halim Perdana Kusuma.
Sedangkan di Jakarta hampir 4.000 personel disiagakan di sejumlah lokasi yang dikunjungi dan jalur yang dilalui rombongan VVIP. Pada prinsipnya.
Hari ini kita melaksanakan konsolidasi operasional, kemudian kita langsung insert ya di beberapa titik yang memang menjadi konsentrasi kita, dan tadi malam sampai subuh kita sudah bersama-sama melakukan penetrasi-penetrasi yang memang diperlukan ya dalam rangka mengamankan kepulangan Pak Obama ke Amerika hari ini. Antisipasi lalu lintas seperti biasa lah, titik-titik yang menjadi simpul-simpul pertemuan arus Bekasi, kemudian arus dari Bogor itu menjadi konsentrasi kita.
Sehingga nanti tetap polanya ada temporary, parsial, dan insidentil sesuai dengan nanti mobilisasi rombongan daripada Pak Obama itu sendiri gitu.
Hari ini Barack Obama mengakhiri kunjungannya di Indonesia dan bertolak ke Korea Selatan.
Dan saat ini kita terhubung dengan koresponden Mumtazah Chatradiningrat di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Selamat siang Taza.
Ini apakah Barack Obama sudah tiba di bandara dan menurut pantauan Anda siapa saja yang hadir untuk melepas Obama?
Tadi pada pukul 9.56 waktu Indonesia Barat, Iqbal, tadi saya sudah melihat pesawat yang membawa Obama dan juga keluarganya bertolak dari Bandara Halim Perdana Kusuma untuk menuju ke
Maksud saya berlepas dari Bandara Halim Perdana Kusuma menuju ke kota Seoul, Korea Selatan.
Dan tadi pada pukul 10.19 waktu Indonesia Barat.
Barack Obama bersama rombongannya telah meninggalkan penginapan di Mandarin Oriental Jakarta menuju ke kawasan Halim Perdana Kusuma.
Dan di mana terkait dengan pada saat Obama kemudian bertolak dari penginapannya menuju ke Halim, sejumlah lokasi memang dilakukan sterilisasi untuk memastikan keamanan dari tamu VVIP ini.
Di mana di sepanjang jalur memang disterilisasikan, tidak ada kendaraan yang melaluinya.
Dan juga dari pukul 10.19 juga di Bandara Halim Perdana Kusuma juga sudah ditutup arus lalu lintas di dalamnya hingga kurang lebih 30 menit.
Setelah kedatangan Obama.
Dan pada saat pukul 10.34 Barack Obama tiba dan langsung masuk ke ruangan VVIP yaitu Sasana Manggala Praja.
Di mana tepat di depan ruangan VVIP ini pesawat yang membawa rombongan Barack Obama ini terparkir di sana.
Dan pada saat tiba rombongan langsung masuk ke dalam pesawat begitu.
Dan tadi saya melihat adanya dua orang perwakilan dari pemerintah, yaitu Wakapolda DKI Jakarta, Brigjen Pol Suntana,
Dan juga Gubernur DKI Jakarta Jarod Saiful Hidayat yang turut hadir.

terima kasih banyak banyak

Obama telah datang ke sini dan juga untuk melepaskan kepergian Barack Obama.
Tapi saya melihat bahwa pertemuan mereka pun juga sangat singkat sekali.
Karena Barack Obama pada saat tiba langsung masuk ke dalam pesawat.
Dan juga proses imigrasi dilakukan.
Dan tepat pada pukul 10.56 waktu Indonesia Barat, pesawat langsung berlepas dari bandara.
Dan tadi pada saat pukul 10.19 hingga pukul 10.45 di kawasan dalam bandara ini ditutup.
Arus lalu lintasnya sempat dibuka kembali selama kurang lebih 5 menit.
Lalu kemudian ditutup kembali hingga pesawat berlepas.
Dan baru kembali dinormalkan pada pukul 11 waktu Indonesia Barat.
Dan tadi setelah Barack Obama berlepas,
Keduanya baik Wakapolda ataupun Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat juga telah kemudian pergi.
Ataupun meninggalkan lokasi Bandara Halim Perdana Kusuma.
Dan saat ini memang Bandara Halim Perdana Kusuma masih dinyatakan ditutup hingga pukul 10.15 waktu Indonesia Barat.
Dan penutupan ini memang terkait dengan adanya keberangkatan dari Barack Obama selaku VVIP.
Di mana untuk VVIP sendiri adalah protokol bagi Bandara Halim Perdana Kusuma untuk memastikan keamanan dari penerbangan ini.
Menit sebelum keberangkatan dari VVIP hingga 15 menit setelah perlepasan.
Bandara Halim Perdana Kusuma ditutup bagi seluruh runway-nya.
Jadi tadi ditutup antara pukul 10.30 hingga 11.15 sehingga tidak ada penerbangan yang mendarat ataupun yang berangkat dari Bandara Halim Perdana Kusuma.
Tadi saya sudah mengecek ada beberapa penerbangan yang harusnya sudah sampai di sini.
Iqbal, ada 3 penerbangan yang saat ini dinyatakan masih holding ataupun masih berputar-putar di udara.
Iqbal, akibat dari penutupan Bandara Halim Perdana Kusuma, salah satunya adalah penerbangan Batik Air dari Palembang yang seharusnya mendarat pada pukul 10.30 waktu Indonesia Barat.
Namun hingga saat ini masih belum nyatakan masih belum mendarat karena adanya penutupan bandara hingga pukul 11.15 waktu Indonesia Barat.
Jadi ada 3 penerbangan yang saat ini masih holding begitu, Iqbal.
dan masih ada sejumlah penerbangan yang masih juga keterlambatannya

Masih belum diketahui hingga kapan karena baru saja pesawat penerbangan Obama ini baru berangkat, Iqbal.
Kalau tadi Anda mengatakan bahwa masih ada penerbangan yang tertunda begitu.
Ketika Obama datang ke Bandara Halim Perdana Kusuma dan selanjutnya melanjutkan penerbangan ke Korea.
Apakah banyak warga ataupun para penumpang yang justru menunggu dan memanfaatkan waktu ini untuk melihat Obama atau ada acara khusus begitu?
Kalau dibandingkan dengan hari ketibaan Barack Obama.
kalau dibandingkan dengan hari ketibaan barack obama
Saya melihat adanya perbedaan.
Pada saat Obama tiba di Jakarta, saya melihat ramai sekali tepat di depan Sasana Manggala Praja ini warga awam yang juga sebenarnya penumpang dari penerbangan di Halim Perdana Kusuma ini.
Ataupun keluarga yang mengantarkan keluarga mereka untuk menjadi penumpang pesawat begitu yang melihat.
Namun pada hari ini saya tidak melihat banyaknya warga dibandingkan pada hari ketibaan.
Karena juga memang banyak yang sibuk begitu dan tidak memastikan bahwa Obama hari ini bertolak.
Pulang gitu, begitu dari Indonesia untuk menuju ke arah Seoul.
Dan kalau Anda lihat saat ini adalah rombongan mobil-mobil yang sebelumnya dipergunakan oleh rombongan Barack Obama dan juga keluarganya.
Ada sejumlah perwakilan dari Kedutaan Besar Amerika Serikat yang juga turut ikut.
Saya melihat ada kurang lebih 15 kendaraan roda 4 yang memang dipergunakan.
Baik dengan plat CD atau plat diplomat dari Amerika Serikat dan juga sejumlah kendaraan pribadi mobil mewah begitu. Ini yang kalau Anda lihat adalah mobil support.
Ada dua kendaraan dan juga ada kurang lebih totalnya 15 kendaraan bersama juga adanya kendaraan patwal dari Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya.
Yang turut dikerahkan untuk mengamankan rombongan yang pada tadi pagi bertolak dari penginapan menuju ke Mandarin Oriental.
Dan kembali Iqbal, terkait dengan antusiasme masyarakat, saya melihat memang adanya perbedaan dari hari ketibaan.
Dan juga hari ini kalau dilihat memang tidak banyak yang melihat, hanya melihat dari jauh saja.
Karena pun ternyata Obama tidak terlalu terlihat.
Obama juga tidak keluar dari mobilnya.
Dan memang tidak bisa kita ketahui mobil yang mana Obama berada begitu karena kacanya pun, kaca jendela mobilnya pun juga cukup gelap, Iqbal.
Mumtazah Chatradiningrat melaporkan langsung dari Halim Perdana Kusuma, Jakarta. Terima kasih.